Insiden seorang wanita terjebak di dalam lift sebuah apartemen di kawasan Bidara Cina.
Jatinegara, Jakarta Timur ini terjadi pada Rabu pagi. Korban, Irma, yang merupakan penghuni apartemen.
Itu mengaku menggunakan lift barang dari lantai 8 menuju lantai dasar untuk pergi bekerja.
Saat sampai di lantai dasar, lift mengalami gangguan sehingga pintu tidak terbuka. Korban sempat mencoba.
Menghubungi call center apartemen dan menggedor-gedor pintu lift, namun tidak mendapatkan respon.
Korban langsung berinisiatif menghubungi Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Jakarta Timur.
Untuk meminta pertolongan. Irma berhasil keluar setelah 6 personil damkar diterjunkan.
Untuk mengevakuasi dengan menggunakan kunci lift tanpa membuka paksa pintu.
Kan saya jadi bingung ya mau ke siapa gitu kan, karena saya nggak bisa ini.
Saya coba gedor-gedor juga, emang nggak ada yang respon juga dari orang-orang yang.
Akhirnya ya udah apa, untuk pikiran gitu, saya mau nelpon ke Damkar Jakarta Timur gitu.
Untuk menolong saya, yang untungnya mereka cukup responsif ya.
Usai kejadian itu, Rabu siang pengelola apartemen langsung melakukan perbaikan lift.
Pihak pengelola mengaku lift barang yang digunakan korban memang tidak dianjurkan untuk digunakan warga.
Dan telah disosialisasikan sebelumnya.
Jadi bukannya kita nggak gubris teleponnya, karena di atas juga nggak ada sinyal.
Karena memang ada komunikasi kita yang lagi ada masalah, yang kita sedang perbaiki.
Kebetulan si korban juga di dalam juga nggak ada sinyal.
Jadi intercom kita udah tahu, karena kita nggak bisa ngeluarin suara intercom kita.
Cuman kita udah ada dikasih kayak lampu.
Selama perbaikan, lift dipasangi papan peringatan.
Agar tidak digunakan sementara.